Untuk mengetahui bagaimana suasana kemeriahan perayaan kemerdekaan Republik Indonesia ke-73 di sana. Pak Tantowi, selamat siang, Pak. Waktu Selandia Baru di sana sudah siang. Bisa mendengar suara kami? Waktu Indonesia. Wah. Bisa saya? Ya, bisa Pak, bisa. Pak Tantowi, ini sepertinya di sana sudah ramai sekali ya yang mengikuti upacara peringatan Hari Kemerdekaan Indonesia ke-73.
Pak, bisa diceritakan situasinya di sana seperti apa?
Ya, tadi alhamdulillah tadi pagi pukul 9.45 waktu Wellington atau kurang lebih pukul 4.45 waktu Indonesia bagian Barat.
Kami sudah menyelenggarakan upacara bendera.
Secara hikmat, khusyuk, dan lancar yang tadi diikuti oleh kurang lebih 100 peserta upacara yang terdiri dari staf KBRI Wellington.
Kemudian masyarakat Indonesia yang ada di Wellington dan juga pelajar dan mahasiswa.
Nah, sebelumnya sudah sejak 2 minggu yang lalu, kami sudah memulai dengan serangkaian acara.
Yaitu acara olahraga dan kegiatan-kegiatan lainnya.
Dan syukur alhamdulillah itu semua sudah selesai.
Bahkan tadi setelah upacara bendera, kita lanjutkan dengan syukuran.
Kemudian penyerahan hadiah kepada pemenang-pemenang lomba.
Jadi sudah semua kita laksanakan.
Baik, Pak Tantowi, ini untuk warga Indonesia yang ada di Selandia Baru di sana.
Sebetulnya pesan-pesan apa saja yang disampaikan oleh Bapak sebagai Duta Besar Republik Indonesia di sana?
Kepada warga negara Indonesia di Selandia Baru, Pak?
Ya, makna dari
Peringatan Hari Kemerdekaan Indonesia yang ke-73 ini bagi warga negara kita di sini adalah.
Ini adalah suatu momen untuk memperkuat rasa persatuan dan kesatuan kita.
Dan juga memperkuat silaturahmi kita dan juga memperkuat nasionalisme kita.
Jadi semangat bahwa kita adalah bangsa besar yang berasal dari negara yang besar dan maju.
Itu terus kita pompakan melalui berbagai kegiatan olahraga.
Kemudian semangat nasionalisme.
Itu kita kompakan melalui upacara bendera tadi pagi.
Sedangkan bagi masyarakat Selandia Baru,
Melalui peringatan hari ulang tahun kemerdekaan ini.
Kita tunjukkan kebesaran kita sebagai sebuah negara yang selalu kompak.
Bahkan ketika kita berada di luar negeri.
Jadi esensi bahwa kita Bhinneka namun tetap
Ika itu senantiasa kita.
jadi semangat nasionalisme kita pompakan melalui berbagai kegiatan olahraga

Baik, Pak Tantowi, ini kalau kita melihat di belakang Pak Tantowi
Itu sepertinya sudah ramai sekali ya.
Nah, bagaimana antusiasme diaspora di sana, Pak?
Terkait acara yang diselenggarakan pada hari ini?
Wah, mereka sangat antusias.
Sayangnya ini adalah hari Jumat.
Jadi banyak pelajar dan mahasiswa yang tidak bisa bolos dari sekolah dan juga kampus.
Dan kami juga tidak menganjurkan itu.
Nah, untuk yang masyarakat kita yang
Bekerja pada banyak sektor di sini.
Juga mereka dengan berat hati tidak bisa bolos dari kantor dan mengikuti upacara.
Tapi dari berbagai komunikasi kami melalui sosial media.
Terlihat sekali antusiasme mereka.
Dan antusiasme mereka itu sudah mereka tumpahkan ketika mereka ikut berbagai pertandingan olahraga.
Yang kami lakukan sejak 2 minggu yang lalu.
Buktinya lihat saja di belakang kami ini wajah.

Wah, boleh.
Wah.
Hebat banget, Pak. Indonesia Jaya. Ya.
Terima kasih Bapak Tantowi Yahya, Duta Besar Republik Indonesia untuk Selandia Baru.
Sudah bergabung bersama kami.
Kami juga titip salam untuk seluruh warga negara Indonesia yang ada di Selandia Baru.